Dan sejumlah pengalihan lalu lintas jalan pun akan dilakukan saat unjuk rasa 4 November besok.
Polda Metro Jaya akan memberlakukan sistem buka tutup di ruas jalan yang dilalui massa.
Polisi juga akan meminta masyarakat untuk menghindari beberapa ruas jalan.
Polda Metro Jaya telah menyiapkan rencana rekayasa lalu lintas untuk menghindari kemacetan total.
Sistem buka tutup akan diterapkan untuk mengantisipasi penumpukan kendaraan di jalur-jalur yang dilalui pengunjuk rasa.
Masyarakat diimbau menghindari jalan-jalan protokol pada hari aksi 4 November 2016. Arus lalu lintas dari arah Senen menuju Tanah Abang akan dialihkan ke Jalan Cikini Raya.